Valdo ngapain bongkar-bongkar lemari Pak Maman? Enggak nyari apa-apa. Terus itu apa? Itu apa yang kamu sembunyiin? Apa sih? Sertifikat.
Ini kan punyanya Om Deden.
Kamu tahu dari mana soal ini?
Oh, aku tahu.
Pasti kamu nguping ya pembicaraan aku sama Om Deden.
Tanya mimpi buruk dan minta ditemenin.
Loh, kok Om Deden belum tidur?
Oh, aku tahu.
Pasti Om Deden nunggu Nara pulang ya?
Om minta satu hal sama kamu.
Aku tahu kok.
Om Deden mau aku putuskan sama Nara.
Persoalan itu Om serahkan ke kamu dan Nara.
Kalian kan sudah dewasa.
Sudah tahu mana yang baik buat kalian.
Jadi Om Deden gak marah aku pacaran sama Nara?
Terus kalau gitu, Om mau apa dari aku?
Dan keluarga kamu.
Secepatnya meninggalkan rumah ini.
Sebelum istri Om jadi gila.
Karena setiap hari masalah yang timbul di rumah ini.
Nona selama ini tuh egois dan cuma mikirin diri sendiri.
Kamu nggak pindah dari sini karena kamu tidak punya uang.
Om mau bantu.
Tapi kamu harus merahasiakan ini kepada semua orang.
Apa itu, Om?
Om itu kan punya bengkel.
Kamu bisa pergunakan sertifikat bengkel itu untuk meminjam uang di Pegadaian.
Uang yang kamu pergunakan untuk sewa rumah.
Dan sisanya untuk modal papa kamu buat kerja.
Aduh, jangan, Om.
Aku tahu itu bengkel tuh berharga banget kan buat Om.
Masa Om harus ngegadein itu semua untuk keluarga aku?
Jangan kayak gitu dong, Om.
ini demi kebaikan kita berdua
Ini demi kebaikan kita bersama.
Kalau kita tahan saja sedikit lagi.
Nona, rumah ini bisa rubuh.
Karena kesalahpahaman di antara kita semua di sini.
Aduh, gimana ya?
Nona bakal bawa keluarga Nona semua keluar dari rumah ini gimana?
Lebih baik kita semua tuh jadi gelandangan, Om, dibanding kita harus tinggal tenang.
Tapi dari uang hasil penggadaian bengkel Om, aku nggak mau.
Lagian kalau Tante Retno tahu gimana?
Nona, makanya jangan sampai Tante Retno tahu.
Ini adalah rahasia antara calon menantu dan mertuanya.
Saking malunya aku nggak bisa ngeliat muka Om Deden.
Bagi aku, Om Deden sama Nara tuh laki-laki yang terbaik yang pernah aku temui di dunia ini, Om.
Aku nggak bisa hidup di atas kebaikan kalian.
Persoalan ini Pak Maman juga sudah tahu.
Karena sertifikat itu yang memegang beliau. Mana mungkin.
Om mengusulkan ke kamu.
Tapi Pak Maman tidak tahu.
Dia pasti setuju.
Jadi Om Deden menyimpan sertifikat bengkel di kamar Pak Maman.
Aku minta Om kasih waktu sedikit aja.
Ya, aku janji aku akan bawa semua keluargaku keluar dari tempat ini.
Tuhan akan memberikan kekuatan dan jalan sama kamu.
Dan Om yakin.
Kamu bisa menghadapi semua ini, ya.
Aku akan menjauhi Nara, Om Deden.
Aku akan keluar dari rumah ini dan gak akan lagi muncul di hadapan Om.
Hati Om begitu baik.
Aku nggak boleh egois dan membiarkan Om ikut menderita karena aku.
Kenapa semalam dia nggak nungguin aku?
Biasanya kan kalau aku buka pintu dia suka jahil.
Ini pasti ada apa-apa nih.
Sebelum jadian aja.
Bikin aku ketawa.
Kenapa jadi begini ya?
Kamu selalu bikin aku kaget.
Barusan aku lihat nggak ada orang di ruang tamu.
Kok tiba-tiba kamu muncul?
Kalau pacar kamu.
Nanti kamu gak punya pacar, kamu jomblo seumur hidup gimana?
Siapa suruh baru pulang jam segini?
Kenapa nggak minggu depan aja sekalian pulangnya?
Kamu pikir aku beneran pacaran sama Tanya?
Ya, takut ya, takut kehilangan aku ya.
Emangnya aku kelihatan kayak cemburu ya?
Lihat, kelihatan nggak?
Mas, kalau tidur tuh di kamar, nggak di teras.
Kayak kelilipan perusahaan ini. Aduh.
Banyak debu tadi di rumah sakit.
Ih, pantesan ngapain merem-merem coba ya?
Nggak di kamar. Nara, kamu harus
Di mana ya Pak Maman menyimpan sertifikat itu?
Jangan sampai papa masuk, bisa ribet nih kalau sampai ketahuan ngacak-ngacak.
Lah, kok fotokopi ya?
Terus itu apa?
Itu apa yang kamu sembunyiin?
Ini kan punyanya Om Deden.
Kamu tahu dari mana soal ini?
Oh, aku tahu.
Pasti kamu nguping ya pembicaraan aku sama Om Deden.